Saudara, ini merupakan gambar terbaru yang bisa kami sampaikan kepada Anda.
Terjadi ledakan gudang peluru TNI, Saudara.
Kebakaran besar terjadi di gudang peluru milik Batalion Armet 7 Kodam Jaya.
Gambar yang Anda saksikan ini adalah rekaman amatir milik warga.
Ledakan terjadi sekitar pukul 18.30 tadi.
Suara ledakan terdengar hingga radius beberapa kilometer.
Belum ada laporan apakah ada korban akibat ledakan ini.
Ya.
Ledakan gudang peluru yang terjadi, saudara, terdengar beberapa radius kilometer.
Warga juga sempat mendengar suara ledakan beberapa kali.
Dan hingga saat ini, saudara, kami masih akan mencoba mengkonfirmasi.
Bagaimana kejelasan kejadian sehingga terjadi kebakaran saat ini, Saudara?
Kebakaran gudang peluru TNI ini terjadi sekitar pukul 18.30 tadi.
Dan sampai saat ini kami tim Kompas TV masih akan terus mencari.
Namun yang pasti yang ada di depan layar kaca Anda merupakan
Visual saudara terjadinya ledakan pukul 18.30 tadi di gudang peluru TNI di Bekasi.
Dari video ini, saudara, terdengar ledakan dan api dengan kepulan asap hitam.
Membumbung tinggi dari kejauhan.